Yang terpenting, Mbak Prima, adalah bagaimana membangun komitmen kita semua.
Seluruh elemen tentunya harus bekerja sama.
Mempersiapkan satuan pendidikan ini menjadi tempat yang aman dan nyaman untuk anak-anak kita belajar.
Kuncinya ada di seluruh stakeholder pendidikan itu sendiri.
Pemerintah daerah sudah mengeluarkan izin agar satuan pendidikan dapat melaksanakan pembelajaran tatap muka.
Penting bagi sekolah juga membangun komunikasi kepada orang tua.
Bagaimana PTM akan dilakukan, apa yang sudah disiapkan.
Dan di mana peran orang tua, peran sekolah, anak-anak ini harus disiapkan semuanya.
Setiap orang punya komitmen untuk menjaga keamanan dan kesehatan kita.
Terlebih di saat pandemi COVID-19.